Rumah adalah tempat membangun keluarga dan tempat beristirahat.
Sehingga harus dijadikan tempat pulang yang nyaman dan tempat yang selalu dirindukan satu keluarga.
Inilah konsep yang ditanamkan pendongeng Aryo Zidni dan keluarga saat membangun rumah mereka di kawasan Bogor.
Wah, Arini senang sekali melihatnya karena dia baru pertama kali pergi ke kebun binatang.
Aryo mulai menggeluti aktivitas berdongeng sejak tahun
Saat berkuliah di Universitas Indonesia.
Saat itu, ia diajak seorang dosen untuk mendongeng di rumah sakit anak pengidap kanker. Hewan ini tidak bisa kita
Mereka bercerita itu sangat ngebantu gitu loh.
Meskipun mereka dalam keadaan yang nggak sehat kan gitu.
Tapi itu menyenangkan jadinya buat mereka dan buat orang tuanya itu ngebantu banget.
Jadi akhirnya ya mulailah keterusan dari sana.
Dongeng dari pasca bencana ke pasca bencana yang lain.
Ke taman baca yang lain.
Sejak saat itu, Aryo mulai mendedikasikan hidupnya untuk menghibur serta membangkitkan imajinasi anak lewat dongeng.
Oleh sebab itu, pengetahuan luas Aryo tentang beragam cerita dongeng dunia menjadi inspirasi saat ia mulai membangun rumah idamannya.
Dulu ada beberapa dongeng yang aku suka dan itu.
Dari mana ya?
Dari Eropa dan Amerika gitu loh.
Di dongeng-dongeng itu tuh kayak ada.
Bentuk-bentuk rumah yang aku suka.
Pagar putih, kemudian dari depan tuh kayak rumah tua gitu loh.
Nah, kebetulan ketemunya rumah tua.
Terus ya udah kita bongkar pagernya.
Nggak usah tinggi-tinggi, kita kasih.
Pagar putih kayu gitu.
Jadi kayak model Tintin, di Tintin cerita-cerita Tintin tuh.
Ada tuh sempat ketemu.
Apa cerita-cerita yang seperti itu.
Dulu aku juga ada suka.
Satu cerita yang suka dibawa sampai sekarang ke mana-mana.
Ceritanya itu dari
Folktale dari Jepang dan dari China.
Jadi judulnya itu Tiki Tiki Tembo.
Nah, di situ kebetulan pusat ceritanya itu ada di sumur.

Kemudian ketemulah ada rumah dengan sumurnya. Jadi.
Wah, ada sumurnya gitu. Jadi salah satu hal yang membuat
Wah, Sumul ini harus jadi.

Ini juga nih center dari bangunannya gitu loh.
Harus dirapihin gitu.
Dan akhirnya ya udahlah kita bikin sumur itu.
Aryo tinggal bersama istri dan anak di rumah dengan luas lahan 240 meter persegi.
dan luas bangunan satu ratus lima puluh meter persegi

Tak hanya membaca, Aryo bahkan juga menulis cerita dongeng.
istri ariel shastiviani juga bergerak di bidang kreatif sebagai perajin bahan daur ulang
Stiviani juga bergerak di bidang kreatif sebagai perajin bahan daur ulang.
ariel dan keluarga mengaku membutuhkan ruang yang dapat merangsang kreatifitas mereka saat bekerja di rumah
Aryo dan keluarga mengaku membutuhkan ruang yang dapat merangsang kreativitas mereka saat bekerja di rumah.
ariel dan keluarga mengaku membutuhkan ruang yang dapat merangsang kreatifitas mereka saat bekerja di rumah

Kebutuhan itu, jadi kita punya satu ruangan yang memang kita dedikasikan untuk melakukan itu semua.
Jadi itu kerja di situ, workshop di situ, ngobrol di situ, gambar di situ, belajar di situ. Jadi kita
Punya sudut-sudut sendiri, sudut crafting ada di mana, itu kepuasannya si Uti, Arka di mana, aku.
Di mana. Nah, karena kita juga punya banyak buku, kita butuh banyak tembok untuk kita taruh buku.
Akhirnya ya udah kita bongkar jendela-jendelanya karena ruangan dulunya itu adalah ruang makan. Jadi
Ada banyak jendela. Nah, kita bongkar jendela-jendelanya itu, kemudian kita bikin satu jendela yang kebetulan.
Memang terinspirasi juga sama ceritanya dari J.R.R. Tolkien itu. Kita suka banget sama itu kan.
Seriesnya Lord of the Ring. Nah, kita bikinlah itu. Dan kebetulan juga karena kita punya kayu-kayu.
Bekas yang kita punya.
Jadi akhirnya kayu-kayu itu kita bikin untuk jendela dan daun jendelanya itu.
Aryo dan Sastiviani mengisi rumah mereka dengan beragam furnitur yang didaur naik atau upcycle.
Jadi pas ngebangun rumah ini sebenarnya kita memaksimalkan apa yang kita punya. Jadi sedikit
Sekali hal-hal yang
Beli gitu. Jadi kalau kita bisa bikin, kenapa enggak? Dan aku juga crafter, jadi semangat DIY itu.
Membara gitu ya. Jadi barang-barang yang kita punya, dulu kan ini rumah tua dan kita bongkar gitu.
Terus jendela, pintu dan lain sebagainya gitu. Itu ya kita manfaatin lagi gitu, gimana caranya.
Kita manfaatin lagi. Terus kayak tralis juga kita manfaatin buat tanaman di taman, gitu-gitu aja sih.
Terus kita punya rak buku yang ya biasalah kotak-kotak gitu di rumah lama. Akhirnya gimana
Caranya itu bisa disesuaikan sama desain kita yang baru. Proses renovasi rumah dimulai pada tahun 2000.
Dan memakan waktu 2 tahun. Untuk menghemat biaya, Aryo dan Sastiviani tidak menggunakan
Arsitek ataupun desainer interior.
Mereka menggunakan jasa tukang kayu untuk membantu merombak rumah.
Setiap ruangan di rumah unik.
Aryo dan Sastiviani memiliki karakter yang berbeda.
Mulai dari bagian depan rumah yang dihiasi dengan pintu merah.
Hingga halaman belakang yang dilengkapi dengan sumur.
Setiap sudut rumah bisa menjadi sumber inspirasi bagi para penghuni.